Dan seperti apa suasana nonton barengnya, kita juga sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia.
Angga Dwi Putra, sepertinya Anda tepat sekali nih berada di markas para pendukung Real Madrid yang ada di Jakarta.
Bagaimana suasana penonton di sana? Apakah mereka begitu cerianya, Angga, saat ini?
Ya, selamat pagi Puspa dan juga Rian.
Seperti yang bisa Anda saksikan di belakang saya, para pendukung Madrid atau yang dikenal dengan Madridista.
Ini sedang merayakan kemenangan tim kesayangan mereka di Liga Champions untuk ke-12 kalinya.
Atau dalam bahasa Spanyol disebutnya La Duodecima atau 12 kali juara.
Ini juga merupakan suatu sejarah baru untuk Real Madrid karena mereka bisa mempertahankan gelar juara.
Satu-satunya tim di Eropa yang bisa mempertahankan gelar Liga Champions.
Kalau Piala Champions dulu mereka juga.
Pernah 5 kali juara berturut-turut ketika Piala Champions pertama kali digulirkan.
Dan mereka sekarang menjadi satu-satunya tim yang bisa mempertahankan gelar juara Liga Champions.
Dan ini tentu saja merupakan sebuah klimaks yang luar biasa.
Begitu ya, bisa dikatakan karena mereka dari awal perjalanan memang sempat terseok-seok seperti.
Dan harus dihadapkan dengan Juventus yang sebenarnya punya pertahanan terbaik.
Ini bisa mampu membuat bisa membuat ini ya, Ronaldo bisa membuat 2 gol.
Dan akhirnya bisa ini.
Anda bisa lihat ini luar biasa pendukung Real Madrid.
Sangat menikmati kemenangan yang bisa.
Begitu banyak ya yel-yel yang mereka ini.
Mereka bisa benar-benar membuat.
Situasi di Jakarta seperti di Stadion Millennium Cardiff.
Rian Hasri dan juga Puspa ya.
Saya mau tanya dulu nih satu.
Mas, gimana rasanya dapat 12
Wah. Seneng banget, kutukan.
Bisa saya sampaikan kembali ke.
Baik, terima kasih Angga Dwi Putra.
Ini rasanya riuhnya.
Sangat-sangat terdengar menggema di stadion.
Kita harus menghentikan live-nya sejenak ya.
Karena memang ketika sudah riuh seperti itu.
Ternyata juga rebutan sebenarnya sinyalnya.
Sinyal untuk kita frekuensi live seperti itu ya.